Inilah video amatir milik tim relawan Kubur Cepat Kamboja, Klaten, Jawa Tengah.
Yang menunjukkan aktivitas pemakaman jenazah pasien COVID-19 Minggu malam.
Pasien meninggal di rumah sakit di wilayah kota Solo.
Proses pemakaman dilakukan relawan sesuai dengan protokol COVID-19.
Pasca pemakaman, pihak rumah sakit baru memberitahukan.
Peti ternyata kosong karena jenazah masih berada di rumah sakit.
Pemakaman akhirnya dilakukan kembali sesuai dengan protokol COVID-19.
Pada Senin kemarin. Dilakukan penggalian, juga sudah dilakukan prokes, pemakaman secara prokes, dan sudah selesai dimakamkan. Ternyata ada informasi dari pihak rumah sakit bahwa ada suatu kesalahan atau trouble. Kesalahannya adalah.